K3S tidak membayar bonus tanda tangan, maka tidak akan dilakukan penandatanganan kontrak.
Hal ini juga untuk mencegah berulang kembalinya kejadian beberapa waktu lalu.
Di mana ada K3S yang menunda pembayaran hingga akhirnya mengakibatkan kerugian negara.
Ya, pemerintah menyatakan, ya kita ke informasi berikutnya adalah mengenai bonus tanda tangan dalam kontrak kerja.
Ini adalah merupakan hal yang menarik untuk dibahas, tapi kita beralih ke informasi berikutnya.
Ya, pemerintah melihat bagaimana komitmen dalam eksplorasi minyak dan gas bumi di tanah air ini.
Yang disampaikan oleh Wakil Menteri Energi dan Sumber Daya Mineral Archandra Tahar dalam seminar Migas 2019 di Jakarta.
Pemerintah mengklaim pencapaian komitmen eksplorasi migas tersebut lantaran skema gross split yang diterapkan selama ini.
Archandra mengatakan belum menggunakan skema growth split.
Pemerintah menggunakan 5 juta dolar Amerika atau 70,6 miliar rupiah dari APBN.
Sementara dengan skema gross split, dana eksplorasi turun jadi 2,1 miliar dolar Amerika, 29,66 triliun rupiah.
Itu pun bukan dari dana APBN.
Selain itu, pemerintah juga meraup keuntungan dari bonus tanda tangan setiap peralihan blok.
Dengan total 885,3 juta dolar atau 13,3 triliun rupiah dari 40 blok migas.
Ya, kita beralih ke informasi selanjutnya.
Sebelum skema gross split, pemerintah menerapkan kontrak dengan skema cost recovery.
Dalam cost recovery, biaya operasional akhirnya akan menjadi beban pemerintah.
Skema biaya ini akan dinilai tidak efisien dan memangkas penerimaan negara.
Belum lagi persetujuan yang rumit dan panjang.
Sementara dengan skema gross split, perhitungan bagi hasil, kontrak pengelolaan wilayah kerja minyak dan gas bumi migas di Indonesia.
Di awal kontrak, dengan skema gross split bagi hasil antara pemerintah dan kontraktor migas.
Diperhitungkan di muka.
Biaya operasional menjadi beban kontraktor, penerimaan migas lebih pasti, dan prosedur yang lebih ringkas.
Dan ada pula keunggulan lain dari skema growth split ini.
Penentuan wilayah kerja dari pemerintah sendiri.
Ini artinya kontraktor tidak dapat menentukan sendiri pembagian hasil ditentukan negara.
Yakni dari awal kontrak biasanya.
Persentase bagi hasil tidak tetap berdasarkan kesepakatan keduanya.
Dan tidak mengurangi pendapatan negara atau penerimaan negara di sektor migas menjadi lebih pasti.
Serta produksi dapat dibagi di titik serah migas.
Nah, mudah-mudahan ini dapat menjelaskan sedikit tentang skema kerjasama pemerintah di sektor migas.